Kalau terlambat tidak boleh masuk. Tolong dong, Pak, bukain. Sari janji nggak bakalan telat lagi deh besok-besok. Ah, bosan. Tiap kali bilangnya begitu.
Setiap hari begini terus, telat terus.
Capek aku nunggu susu setiap pagi seperti ini.
Kita langganan susu di tempat lain aja.
Sabar sih, Pak.
Sebentar lagi Gosari datang, kan masih pagi.
Nah, Pak, itu Sarinya datang.
Panjang umurnya ya si Sari, Pak.
Baru diomongin udah nongol.
Jangan diomelin, kasihan.
Kamu ini niat jualan apa enggak sih?
Jam segini baru nyampe.
Di warung lain.
Setiap hari kerja kamu cuma minta maaf.
Aku itu perlu minum susunya itu pagi-pagi, tahu.
Eh, mulai besok kamu bisa nggak datang lebih pagi?
Saya akan usahakan, Pak.
Sudah, Sari, nggak apa-apa.
Kamu yang selalu belain dia terus.
Ini, Bu, susunya.
Tinggal satu botol.
Nanti pulang sekolah saya akan antarkan lagi.
Aku kan setiap hari selalu pesennya 3 botol, Sari.
Kok cuma dikasih satu?
Tadi susunya saya bagi bagi ke pelanggan lain, Pak.
Udah gitu reagennya juga cuma sedikit.
Maaf ya, Pak.
Jangan kebanyakan ngobrol, maaf kamu ya.
Kata maaf kamu itu udah gak laku dijual.
Ya ampun, Pak.
Jangan marah-marah terus begitu dong.
Kamu ini selalu ngebelain dia terus.
Budaya telat kok selalu ditoleransi.
Bisa jantungan aku kalau siap pagi begini terus.
Kalau gitu saya berangkat sekolah dulu ya, Bu.
Ini biar Sari bantuin.
Udah nggak usah.
Belanjaannya banyak amat sih.
Sini Sari yang bantuin ya.
Udah biarin, Sari juga repot tuh bawa botol-botol.
Apa-apa, udah sini cari aja.
Sari, udah hampir jam 7.
Udah di sini aja ya.
Bener nih, Bu, nggak apa-apa.
Iya, udah deket kok.
Kalau gitu Sari sekolah dulu ya, Bu.
Bukain dong, Pak.
Pak, saya janji deh, Pak.
Nggak bakalan telat lagi deh, Pak.
Bukain dong, Pak.
Telat lagi, telat lagi.
Kok tiap hari telat?
Kau kan tahu peraturan di sekolah sini kalau terlambat tidak boleh masuk.
Sari janji gak bakalan telat lagi deh besok-besok.
Tiap kali bilangnya begitu.
Eh, lebih baik kau pulang.
Syukurin, emang enak telat mulu.
Ya, kenapa sih dia telat mulu?
Ya ampun, kayak nggak tahu aja.
Dia kan lapar susu.
Jadi kalau pagi nganter susu dulu.
Bu, Sari mandi dulu ya, Bu.
Pakai basa-basi segala kamu.
Udah cepetan sana.
Nanti kamu telat lagi loh.
Maaf ya, nyetrikanya yang bagus ya.
Yang rapi biar enak dilihat.
Apaan sih, Bu?
Kamu sih tadi bawel. Jadi gini deh.
Emang kenapa, Bu?
Itu tadi baranya ada yang loncat. Terus.
Ya, dasi kamu bolong.
Nuri.
Bu, ayamnya lincah banget ya.
Sari, tolongin ibu dong.
Kamu dari sana, ibu dari sini.
Dasar ayam brengsek.
Bu, ayamnya udah aku tangkep tuh.
Udah aku masukin ke kandangnya.
Ini nih gara-gara nangkep.
Terus dasinya kok bolong?
Oh, ini pas ibu lagi nyetrika.
Kena percikan bara api.
Ya udah, ibu punya dasi di dalam.
Yuk kita masuk dulu.
Sekalian ibu bersihin muka.
Yaudah yuk. Ayo. Sari duduk dulu ya.
Ibu ambil nasi.
Resi ini punya anak ibu.
Terus anak ibu sekarang di mana?
Dia sudah di surga.
Setahun yang lalu.
Dia juga seumuran Sari.
Makanya ibu selalu ingat anak ibu.
Kalau ngeliat Sari.
dia juga sering chickie
Lari loh.
Sari juga pengen jadi juara lari ah.
Tapi mana mungkin Sari kan terkena lelet alias lambat.
Ya udah, sini Ibu pakein.
Makasih ya, Bu.
Oh iya, ada pisang goreng untuk kamu bawa di sekolah. Sebentar ya.
Bang Dul juga kagak tahu non.
Kayaknya sih dari rumah Bu Irma, Non.
Jangan-jangan anak Bu Irma lagi. Habisnya dia kayak pakai seragam SD gitu.
Itu loh yang juara lari.
Lupa ya? Kan anaknya Bu Irma udah kagak ada, udah meninggal setahun yang lalu.
Abang Dul jangan nakut-nakutin deh.
Pak, Pak, bukain dong, Pak. Pak.
Bukain pintunya dong, Pak.
Tadi saya telat karena bantuin ibu-ibu nangkep ayamnya, Pak.
Saya janji deh besok nggak bakalan gitu lagi.
Saya janji, Pak.
Makasih ya, Pak.
Waduh, Neng Sari tumben amat.
Pagi-pagi udah nyampe sekolah, Neng Sari.
Emangnya saya belum telat ya, Pak?
Tapi kok pintunya udah ditutup?
Neng Sari, itu mah bukannya ditutup.
Emang belum dibuka.
Berarti kebagian dong.
Sari, Bapak sarapan dulu, ya.
Pak Bon juga mau ngisi air ngepel ya.
Kok aku bisa lari cepat?
Udah gitu, kalau aku ngelus dada, bisa berhenti sendiri.
Mimpi apa aku semalam?
Pagi-pagi di sekolah udah liat loper susu.
Emang susu-susunya udah dianterin.
Ya, sekali-sekali boleh dong.
Sampai sekolah pagi-pagi.
Alah, nggak masuk di akal.
Tadi pagi kamu numpang kan sama truk sampah yang sering lewat depan rumah kamu itu?
Dasar orang aneh.
Aku aja nggak tahu bisa cepet-cepet sampai ke sini.
Anak-anak, semua mencatat ya.
Ini bahan untuk ulangan besok.
Sari cepetan nyatetnya.
Nanti ketinggalan loh, bentar lagi mau dihapus.
Aku capek banget.
Tadi aku lari cepet banget.
Kayak dikejar-kejar setan.
Sari, Ratih, jangan ngobrol terus.
Sari, itu keringat kamu mengalir terus.
Tanganku kok bersih cepet banget ya.
Oh, jadi dasi ini ya penyebabnya.
Hebat banget ya.
Kalau aku bisa melakukan segala sesuatu dengan cepat.
Berarti aku bisa mengantar susu lebih pagi dong.
Jadi Pak Lurah nggak marah-marah lagi deh sama aku.
Syukur deh, ibu ikut seneng kalau Pak Lurah sudah nggak marah-marah lagi.
Iya, Bu, itu semua karena Sari udah bisa nganterin susu dengan cepat.
Seperti bis patas.
Bis patas itu kayak kilat yang jalannya tuh cepet tuh, Bu.
Terus kalau kamu kenapa larinya bisa cepet kayak bis panas?
Karena si batas.
Kok tambah gak karuan, Ibu nggak ngerti ah.
Gini loh, Bu, kan setiap hari Sari ngelewatin rumahnya Bu Irma.
Ibu tahu kan?
Nah, sewaktu-waktu Sari nolongin Bu Irma.
Terus Bu Irma lihat dasinya Sari yang bolong tuh, Bu.
Ibu tahu nggak?
Sari dikasih. Dan
Sama dia.
Yang peninggalan anaknya yang udah meninggal.
Ternyata nih Bu, dasi itu bisa mempercepat pekerjaan.
Jadi saya dikasih nama aja Dasi Patas.